Kok sibuk sih teleponnya?
Jangan-jangan ada cowok lain nih.
Nah lo, coba ditelepon lagi Pak Bos.
Sibuk, Jo.
Padahal ada hal penting yang mau saya bicarakan sama Bu Nawang.
Handphonenya Pak Remon kok nggak.
Kalau dipikir-pikir, Putri sama Pangeran itu serasi banget ya.
Hubungan mereka.
Itu gak mudah dan banyak banget yang nentang.
Tapi tetep gue salut banget sama mereka.
Soalnya mereka bisa mempertahankan dan memperjuangkan cintanya.
Din, tanpa lu sadari.
Hubungan kita juga gak kalah serasi kok.
Nih ya, kalau orang-orang lihat juga bakal kayak.

nih ya kalau orang orang lihat juga bakal kayak

Jujur gue gak peduli sih sama omongan orang.
Ya terserah aja mereka mau bilang apa.
Yang penting kita berdua itu ngejalin hubungannya nyaman.
Terus bahagia, udah cukup.
Gue tahu kalau Dinda sebenarnya kepikiran sama omongan orang-orang soal dirinya deket sama gue.
Apalagi peristiwa tadi siang di kampus.
Yang bikin Dinda sampai cabut ninggalin gue.
Seandainya aja Dinda jadi mahasiswa di Bunga Bangsa.
Pasti hubungan gue sama Dinda jadi lebih mudah.
Ji, lagi mikirin apa?
Din, lu gak pengen apa kuliah lagi?
Ya, kalau lu tanya kayak gitu, pasti kepingin lah.
Tapi mungkin nggak dalam waktu dekat ini.
Ya kalau lo mau kuliah, kuliah aja kali.
Kan bisa kuliah bareng gue di Bunga Bangsa.
Gak salah nyaranin gue itu?
Ya ampun, Ji.
Nggak sekalian nyuruh gue kuliah di luar negeri.
Ya elah tuh kampus.
Bayarnya juga gak bisa pakai daun, Gio.
Ada-ada aja ya. Segala nyuruh gue.
Kenapa gak kuliah di Bunga Bangsa aja bareng gue?
Ya kan cuma ngasih saran.
Supaya kita bisa ketemu setiap hari.
Kalau gue tawarin bakal bantu bayarin kuliahnya Dinda.
Kira-kira dia bakal tersinggung gak ya?
Gue kan bisa kerja part time di kafe kenangan buat ngumpulin duit.
Ngayal aja dulu ya.
Pasti Pangeran Batu Bata.
Besok gue
Pengen ketemu.

Mel mau ketemu gue.
Oke.
Kenapa dia gak bales chat gue ya?
Kayaknya dia masih marah deh.
Sama apa yang gue lakuin selama ini.
Kayaknya gue harus samperin Putri duluan.
Kayak gue mau buktiin ke Daddy sama Bu Nawang.
Kalau gue tuh bener-bener mau berubah jadi orang baik.
Apa gue tanya Bu Nawang aja ya?
Nanti yang ada Bu Nawang khawatir lagi.
Gue harus tanya info dari mereka.
Untuk lo cariin keberadaan Putri di mana.
Secepatnya kasih tahu keberadaannya di mana.
Buat apa lagi sih Mel hubungin gue dan minta ketemuan?
Gue males banget deh kalau harus bermasalah lagi sama dia.
Kelihatannya Putri lagi banyak pikiran.
Baiknya aku ceritain pertemuanku sama Mel kemarin atau enggak ya?
Aku sih mau tahu pendapat Putri soal sikap Mel yang berubah.
Aku berangkat sekarang ya.
Soalnya jamnya udah mepet banget.
Nanti aku telat lagi.
Aku perhatiin sebenarnya Mel ini anak yang baik.
Tapi karena dia gak pernah merasakan kasih sayang seorang ibu.
makanya dia sering sekali berbicara tentang mel dan saya
Dia sering sekali berbuat aneh-aneh untuk mencari perhatian.
Aku jadi kasian sama Mel.
Karena ibunya meninggal saat melahirkan Mel.
Mel jadi gak pernah dapat kasih sayang dari seorang ibu.
Mudah-mudahan aja Pak Remon gak marahin Mel.
Karena apa yang dilihat Pak Remon kemarin hanya salah paham.
Apa sebaiknya aku telpon Pak Remon ya untuk mastiin semuanya?
Ini kita langsung ke kantor apa mau ke mana Pak Bos?
Kita ke cafe yang dekat kantor ya, Jo.
Saya mau ketemu Pak Haris.
siap pak bos
kok sibuk sih telfonnya
Bos.
Kok.
siapa sih telfonnya
siapa sih telfonnya
Ya.
Jangan-jangan ada cowok lain nih.
Coba ditelepon lagi Pak Bos.
Padahal ada hal penting yang mau saya bicarakan sama Bu Nawang.
Karena dia salah paham lagi masalah kemarin.
Semangat, Pak Bos.
Telepon terus pokoknya.
Gak bisa dibiarin nih.
Mana sih nggak tahu apa saya rindu.
Nyambung juga, Pak Bos.
Padahal saya mau cerita progres masalah suaminya itu loh, Pak Jaka.
Itu alasan utamanya.
Saya telepon lagi deh.
wah nyambung juga
Pak Raymond pasti sibuk.
Ya mudah-mudahan aja Mel baik-baik aja.
Selamat pagi, Bu Nawang.
Gak apa-apa kan aku ngechat ibu gini?
Aku lega karena udah ungkapin permintaan maaf aku ke ibu.